Didampingi sang istri Mulan Jameela dan Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon. Politisi Partai Gerindra ini mengatakan datang sebagai bentuk dukungan kepada Ahmad Dhani. Selain itu, sebagai bagian dari DPR RI, ia akan ikut mengawasi jalannya proses hukum terhadap
Satu partainya ini. Menurut saya itu mau pakai referensi di seluruh dunia mana pun itu tidak ada pelanggaran hukum di situ. Ya, saya kira inilah menurut saya ancaman bagi demokrasi kita. Dan menurut saya harusnya kasus ini tidak perlu ada gitu ya. Jadi tentu kita ingin melihat bagaimana proses, ya kita hargai proses hukum.
Tapi kita juga harus mewaspadai ini sebagai bagian dari kriminalisasi.
Terhadap para politisi yang berada di luar pemerintahan atau oposisi.
Sementara itu dalam nota pembelaannya Ahmad Dhani menyatakan sedikitnya 3 poin utama.
Pertama, terkait permohonan diterimanya pembelaan.
Kemudian tidak adanya bukti yang sah atas pelanggaran Undang-Undang ITE.
Terakhir, ia meminta untuk terbebas dari segala tuntutan hukum.
Politisi yang sebelumnya dikenal sebagai musisi ini juga mengatakan.
Ada dugaan berbau politik dalam kasus yang diembannya saat ini.
Dan seperti yang saya tegaskan tadi di depan majelis hakim bahwa.
Memang tidak ada kasus ITE yang menjerat mereka-mereka yang pro rezim gitu.
Jadi ya karena jadi ini memang undang-undang memang.
Undang-undang politis juga.
Akhirnya kita mencurigainya gitu.
Dalam kasus ini Dhani didakwa Undang-Undang ITE.
Jaksa penuntut umum menuntut Dhani dihukum 2 tahun penjara.